Bencana gempa dan tsunami yang terjadi di Sulawesi Tengah mendapat perhatian dari komunitas internasional, salah satunya Inggris.
Selain menyampaikan bela sungkawa, negeri Ratu Elizabeth bersedia mengalokasikan bantuan dana miliaran rupiah.
Pesan duka cita ini disampaikan Duta Besar Inggris untuk Indonesia, Moazzam Malik, pada Selasa.
Dikutip dari detik.com, Muazzam menyatakan Menteri Pembangunan Internasional Inggris telah menyetujui bantuan kemanusiaan sebesar 38 miliar rupiah.
Selain uang, pemerintah Inggris berniat mendistribusikan bantuan berupa tenda, selimut, hingga dapur portable.
Dubes Muazzam menyatakan tim dari Inggris akan menuju Jakarta untuk mengkoordinasikan bantuan kemanusiaan.